Order now. Novel Ikatan Cinta, download Klik sekarang.
Care banget ya. Asal kamu tahu ya, Gary, gara-gara kamu, terus habis itu flash disk aku ketukar sama.
ngapain kakak cernah buat nabrakan segala
Lagi, lo yang salah.
Ya situ lah yang salah, ngapain pakai acara nabrak-nabrakan segala. Lo. Situ.
Pasti ada orang lain yang membunuh Roy.
Jadi saya dan Al mencari pelaku sebenarnya.
Oke, kalau gitu sudah dulu ya, Karina.
Saya tunggu nomor teleponnya Elsa.
Al sama Rosa percaya kalau Andin bukan pelakunya.
Apa ya yang membuat mereka percaya seperti itu?
Dulu aku, Nino sama Papa yakin kalau Andin pelakunya.
Karena pada saat kejadian.
Kan Andin yang ada di.
Pada saat Roy terbunuh.
Bentar, bentar, bentar.
Oh iya, gue punya hadiah nih buat lo.
Yang gue jamin lo pasti senang banget dan bakalan terima kasih banget ke gue, Kira.
Nih, nomor teleponnya Kiki Aminarti itu.
Kebetulan gue dikasih dari admin kampus yang kemarin itu, Ger.
Dari kelihatan muka lo nih.
Seneng banget tuh kayaknya.
Jangan kasih kendor, Ger.
Kalau lu pepet.
Nih ya, lagian gue gak butuh lagi tuh namanya nomor Kiki Aminarti.
Flashdisk gue tuh udah sama gue, tenang aja, aman. Aman.
Oh iya, kan kemarin lu ketemu sama Bu Andin.
Nah, itu tuh.
Terus Bu Andin bilang dia tuh deket sama si Kiki.
Oh, jadi si Kiki Aminarti ini deket sama Bu Andin?
Mereka ada hubungan apaan?
Ya mana gue tahu, bro.
Tapi gue juga penasaran sih.
Nah, mending lo langsung aja telepon si Kiki Aminarti ini.
Daripada lo penasaran kan?
Ya, dia ambil juga sama dia.
Kelihatan kok lu butuh banget nomor itu buat nelfon jodoh lu itu.
sekarang lo simpen
Simpen nomornya di HP lo, terus kasih nama.
Berisik lu pada.
Layang-layang jangan dikejar, anak ayam kudu ditangkep.
Lihat Ayang Kiki lagi belajar jadi kelihatan makin cakep.
Gak usah sok-sokan gombal.
Uya janji, Uya bakal nunggu Ayang Kiki sampai lulus.
Terus halalin ayang Kiki.
Nggak usah lu.
Mending cepet balik deh ke pos.
Daripada nanti Mas Al ngeliat bos nggak ada yang jagain.
Kamu kena marah.
Mau kena sembur?
Yaudah dah kalau begitu.
Uya ke pos dulu ya.
Siap, sama-sama.
Nomornya siapa ya?
Woi, Kiki Aminarti.
Gue siapa sih?
Aduh, maaf, saya nggak kenal.
Idih, semua kenal gue.
Ya emang gak kenal.
Nomornya aja nggak ada di HP saya.
Udah ya, saya sibuk.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Songong, sok ganteng di kampus.
Tuh kan, gue Gary.
Cowok paling ganteng di kampus, keles.
Ngapain kamu telepon-telepon aku, ha?
Dapat nomor aku dari mana?
Oh, jangan-jangan kamu modus ya sama aku ya?
Kok lu care banget ya?
Heh, asal kamu tahu ya, Gary.
Gara-gara kamu, terus habis itu flashdisk aku ketuker sama punya kamu.
Terus habis itu hidupku jadi.
Hampir berantakan dan heboh.
Ih, pake nyalahin gue lagi.
Lo yang salah.

situ yang salah
Nabrak-nabrakan segala. Lo. Situ yang salah. Udahlah, Kiki lagi.
eh tunggu tunggu tunggu
Bentar, bentar, bentar.
Lu tuh sebenernya siapanya Bu Andin sih?
Kalau aku bilang ART.
Aduh, ndak ah.
Aku ndak mau ngaku ah.
Gak mau bilang ah.
Aku sebenarnya sama Mbak Andin itu kakak.
Makanya kita deket banget.
Dari kecantikannya aja udah mirip.
Ada yang salah, ha?
Ya kali lo sama dia lagi nih ya.
Muka lo itu ya bagaikan langit dan bumi sama Bu Andin.
Ini orang gak ada tata krama.
Hah?
Nggak pernah digedek ya nih orang.
Cuma masa sih Kiki nih bilangnya dia.
Bu Andin tuh kakaknya dia.
Tapi bisa jadi sih, Ger.
Siapa tahu ini ya, dari hari sekarang.
5 tahun mendatang.
Cakepnya sama kayak Bu Andin.
Makanya mulai sekarang lo jangan sok jual mahal lagi.
Gue takutnya lo nyesel udah.
Lagi nih, si Kiki tuh bukan tipe gue.
Mas, aku ke rumah papa ya sama Reina.
Ini aku sama Rena mau mampir ke toko kue dulu.
Karena Rena mau bawa kue buat mama, papa, dan Elsa.
Gak apa-apa deh Andin di sana.
Biar gue aja sendiri yang beresin penyelidikan soal Roy.
Nomor baru sama nomor lamanya Pak Sodikin.
Sama sama nggak aktif, Pak.
Al.
cepet terima kasih
Selamat siang, Pak Al.
Ada apa ya, Pak?
Kamu tolong bookingkan dua tiket bisnis kelas.
Untuk ke Samarinda, saya dan Randy.
Kita ke tempat Pak Sodikin, Pak.
Kita harus ketemu Sodikin, saya nggak mau nunda lagi.
Langsung carikan sekarang ya.
Tiket pulang pergi saya dan Randy.
Kalau gitu saya permisi ya.
Nanti kita beli kuenya di sini ya.
Buat Tante Elsa, Opa sama Oma.
Masuk dulu deh.
Gue mau angkat telepon dari Mas.
Sayang ya. Ayo.
Saya mau bilang ke kamu.
Kalau hari ini.
Saya harus berangkat ke Samarinda ya.
Tadi saya udah coba hubungi nomornya Sodikin.
Tapi sama-sama nggak aktif.
Makanya saya mau ketemu langsung sama dia.
Emang apa yang kamu cari, Mas?
Tadi pagi saya sama Randy pergi ke klaster Nirwana.
Saya bicara dengan salah satu satpam namanya Ijal.
Katanya Ijal pernah foto Sodikin.
Ada latar belakang mobil berwarna merah.
Di hari pembunuhan Roy.
Kalau foto itu masih ada.